Momen Ramadan biasanya banyak diisi dengan berkumpul bersama keluarga.
Namun berbeda dengan seorang nenek 86 tahun di Jombang, Jawa Timur ini.
Ia hidup sebatang kara di kawasan hutan Gedangan, Kecamatan Mojo Agung.
Mbah Sarmi tinggal di sebuah gubuk reot beralaskan tanah yang nyaris roboh.
Di dalam gubuk berukuran 3 x 4 meter ini, Mbah Sarmi hanya ditemani beberapa ekor ayam.
Hidup Mbah Sarmi pun miris.
Hampir setiap hari ia kesulitan makan.
Ia bahkan kerap hanya makan singkong.
Mbah Sarmi hidup sendiri setelah sang suami meninggal dunia.
Sementara anak semata wayangnya pergi merantau ke Nusa Tenggara Timur.
Kondisi fisik yang semakin tua dan sering sakit membuat Mbah Sarmi tak mampu mencari nafkah sendiri.
Sebelumnya, Mbah Sarmi bekerja sebagai buruh tani dan bekerja serabutan.
Udah tua ndak bisa kerja.
Dulu masih bisa kerja ya, cari ada panenan itu, bikin itu, ngacak-ngacak itu.
Menurut perangkat desa Kedung Lumpang, selama ini Mbah Sarmi juga hidup dari bantuan warga sekitar.
Peduli dengan warga kami, terutama warga yang kurang mampu.
Dan di saat bulan Ramadan banyak bahan baku, sembako naik.
Di bulan Ramadan tahun ini, Mbah Sarmi pun tak bisa lagi berpuasa karena sudah tidak mampu.
Dan meski hidupnya penuh keterbatasan, Mbah Sarmi mengaku tetap menjalaninya dengan tabah.